Dan saat ini saya sudah bersama bintang-bintangnya malam ini.
Tadi bukan main, show-nya bukan main.
Kita juga sebenarnya ngerasa dari backstage.
Kita sambil ngelihat semua yang bergiliran nyanyi.
Kita juga ngerasa energinya tuh bagus banget.
Kayak benar-benar memberikan kita semangat banget di atas panggung.
Dan kita juga ngerasa kalau it was a very very beautiful show.
Kita semua puas aja membawakan potensi masing-masing.
Kalau untuk saya jelas yang Puccini.
You Raise Me Up dan Con te Partirò juga.
Apa ya?
gak pernah mimpi bakal bisa bawain lagu itu sama david foster nya sendiri
The world is a very small place. It could come from anywhere. Why not Indonesia? Saya sangat bangga dengan kultur yang
Kita punya. Tapi saya juga mengatakan Indonesia bukan hanya kultur itu saja. Indonesia sudah maju. Jadi saya ingin memperlihatkan Indonesia abad
Kita bisa berkolaborasi dengan negara-negara lain, bermain dengan musisi dari Amerika, musisi-musisi top, untuk menunjukkan bahwa Indonesia ini udah maju.
Saya juga memperlihatkan tari saman, kita juga memperlihatkan hal-hal yang lain.
Namun demikian, kita juga harus memperlihatkan bahwa ada sesuatu the new Indonesia.